Unsur pengamanan yang lebih kuat, penyempurnaan fitur kode tunanetra.
Serta penyesuaian gambar pahlawan yang menjadi gambar utama pada bagian depan rupiah kertas.
Dan juga logam menjadi fitur uang rupiah pecahan baru yang diluncurkan Bank Indonesia hari ini.
Lantas apa saja fitur pengamanan yang selama ini ada pada uang rupiah?
Selamat datang rupiah baru.
Saya ulas sebelengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Tadi sebenarnya sudah saya singgung beberapa.
Ini kami mengambil contoh karena tadi kan rilisnya kita lihat ada.
Baru saja ya pada siang hari.
Dan ini adalah beberapa contoh yang kami berikan pada Anda.
Sebenarnya hampir serupa tapi tak sama.
Tapi ada penambahan-penambahan yang tadi di awal sudah saya sebutkan.
Yang tidak dimiliki oleh uang kertas sebelumnya untuk pengamanan.
Ini adalah logo Bank Indonesia ya seperti ini.
Ini di uang yang lama.
Tapi kalau uang yang baru ada juga tetap sama.
Jadi sistem pengamanan dengan recto verso tetap dipertahankan.
Anda harus meyakini bahwa uang tersebut.
Adalah uang yang asli.
Jadi ada tadi color shifting, rainbow future, kemudian latent image.
Kemudian ultraviolet future, kemudian tactile effect juga masih ditemukan di uang baru.
Kita lihat ini adalah contoh di uang lama, tapi hampir-hampir sama sebenarnya.
Lalu kita ke slide selanjutnya adalah ada tanda air.
Itu yang tadi saya coba terawang.
Anda tadi saya bersama-sama Anda tadi untuk membuktikan bahwa ada tanda air di sana.
Jadi tanda air tersebut menimbulkan seperti ada gambar shape ataupun juga pola.
Wajah tertentu ketika kita berada di depan cahaya yang agak terang di belakang kita.
Lalu selanjutnya selain tanda air kita ke benang pengaman.
Jangan lupa benang pengaman juga menjadi sangat penting ya.
Ini loh benang pengaman yang seperti garis putus-putus.
Nah, itu juga menjadi salah satu indikator bahwa uang tersebut asli.
Itu yang diciptakan oleh Bank Indonesia untuk mengamankan uang kertas yang asli yang diedarkan.
Oke, dari benang pengaman saya bergeser lagi untuk memberitahu ada tulisan mikro.
Nah, tulisan mikro ini biasanya ada yang
Membuat seperti nominal.
Jadi nominal-nominal angka uang yang kita miliki, misalnya 100 ribu rupiah, 50 ribu rupiah, hingga ada 1.000 rupiah.
Jadi biasanya ada tuh yang namanya adalah tulisan mikro ya.
Selanjutnya kita ke sistem pengamanan yang lain adalah tinta berubah warna.
Jadi tinta berubah warna ini ya, yang di sudut kanan itu.
Kalau kita bisa lihat ya, seperti ini.
Ini tinta ini bisa berubah warna.
Kalau yang asli dia bisa berubah warna.
Dia bisa menjadi ungu, bisa menjadi hijau.
Jadi itu adalah salah satu juga spesimen yang memang dipertahankan oleh Bank Indonesia untuk mencegah aksi-aksi pemalsuan uang.
Dan kita tahu juga bahwa sesungguhnya pemalsuan uang itu memang menarik ya untuk kita lihat data terakhir.
Pada tahun 2015 misalnya, dari 1 juta uang beredar itu ada 21 yang palsu.
Itu data tahun 2000.
Kemudian pertengahan 2016.
Jadi midterm 2016 dari 1 juta itu turun menjadi hanya 8 uang palsu.
Jadi sudah terjadi tren penurunan.
Dan tampaknya ini yang coba ditekan lagi oleh Bank Indonesia.
Sehingga tidak mudah orang-orang yang ingin memasukkan uang tersebut.
Dan tidak hanya itu, biaya yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia ketika akan mencetak uang-uang ini dengan segelontor tadi yang kita sudah sebutkan efek-efek spesimen untuk mengamankan uang tersebut rata-rata.
Biasanya mengeluarkan sekitar 2 triliun rupiah ya rata-rata gitu.
Untuk meminta Peruri misalnya yang mendapatkan proyek pencetak uang untuk mencetak uang-uang sesuai dengan spesifikasi pengamanan yang sudah ditentukan oleh Bank Indonesia.
Saya ke yang terakhir, ini adalah gambar yang tersembunyi.
Gambar tersembunyi, jadi kalau misalnya di wilayah terang kita bisa melihat ada gambar-gambar tersembunyi ini seperti gedung parlemen, kemudian penari, kemudian ada beberapa lagi yang khas Indonesia.
Intinya ada gambar tersembunyi yang ada dalam tiap-tiap dari uang yang dicetak oleh Bank Indonesia.
Semuanya diciptakan oleh Bank Indonesia untuk mengamankan masyarakat agar tidak tertipu, tidak dengan mudah memberikan atau percaya pada uang-uang palsu.
Jadi hal tersebutlah yang coba dilakukan oleh Bank Indonesia.
Selanjutnya saya akan juga membahas mengapa ini penting melihat pembaruan ataupun juga desain-desain baru dari pecahan bank rupiah.
Kita lihat berapa banyak uang meliputi uang kartal yang terdiri dari uang kertas dan koin, kemudian uang giral, serta uang kuasi dan surat berharga yang.
Beredar di masyarakat hingga Oktober 2016. Saya akan lihat pada Anda ini untuk memperlihatkan bagaimana sesungguhnya efeknya bagi masyarakat kita. Mengapa ini penting.
Kita lihat jumlah uang beredar, data terakhir dari Bank Indonesia.
Jadi ada M2 dan M1. Saya jelaskan sedikit apa yang dimaksud dengan M2, apa yang dimaksud dengan M1.
Jadi M2 itu salah satunya meliputi M1.
Kemudian kita lihat ada uang kuasi namanya.
kemudian ada surat
Kemudian ada surat berharga negara.
Kalau M1 bagian dari M2, apakah M1?
M1 itu loh uang kertas dan uang koin yang kita miliki gitu.
Nah, kalau M2 ini keseluruhan total uang beredar itu 4.777 triliun rupiah. Banyak ya.
Tapi untuk M1 yaitu uang kertas dan uang koin yang selalu kita pakai untuk transaksi, meskipun saat ini Bank Indonesia sesungguhnya menarik ya.
Bank Indonesia sungguhnya mendorong untuk cashless banking misalnya dengan menggunakan kartu-kartu e-money.
Kita lihat bahwa untuk hal tersebut membutuhkan juga tidak terlalu membutuhkan uang dalam bentuk fisik.
Tapi dalam hal ini Bank Indonesia justru mencetak uang baru.
Kita lihat kontribusi dari 4.777 triliun rupiah tersebut per Oktober, sama-sama pada Oktober kita lihat itu kontribusinya 1.142.
Jadi kalau kita bandingkan seperempat ya.

Jadi mengapa penting sekali jumlah money supply, uang beredar tersebut untuk M1?
Karena ini yang diperbarui adalah M1.
Kalau M2 dia itu banyak sekali nanti kuasi. Apakah kuasi-kuasi itu tuh loh kayak Anda punya deposito jangka pendek, jangka panjang dalam rupiah maupun falas.
Nah, itu masuk diperhitungkan di sini di M2.
Kemudian juga surat berharga negara, Anda sekarang ada obligasi retail ya yang bisa kita miliki ORI.
Nah, itu diperhitungkan.
Semuanya itu masuklah dia dalam keranjang yang namanya M2.
Kalau M1 adalah tadi yang selalu kita gunakan.
Bank Indonesia pasti terus memperbaharui pengamanan pastinya, utamanya agar tidak mudah dipalsukan.
Tadi datanya sudah saya sampaikan, sudah terjadi tren penurunan untuk pemalsuan uang.
Tapi biasanya untuk kita masyarakat, desainnya sih boleh baru.
Asal bisa nggak ya nilai pendapatan per bulan kita bisa nambah?
Ya baru-baru aja.
Tapi kalau pendapatannya gitu-gitu aja kan sama aja ya.
Dan kita akan lihat bagaimana efeknya dengan pembaruan desain ini yang pasti akan buat Anda semua penasaran untuk memiliki uang baru dari Bank Indonesia.